Diduga mengemudi di bawah pengaruh minuman keras.
Sebuah minibus terlibat kecelakaan dengan minibus lainnya.
Sementara di Pacitan, akibat sopir mengantuk, sebuah minibus membawa bantuan kemanusiaan.
Menabrak tiang milik Telkom di pinggir jalan.
Kecelakaan dua minibus ini terjadi di jalur alternatif penghubung antara Kabupaten Ponorogo dengan Kabupaten Madiun.
Tepatnya di ruas jalan Desa Merican, Kecamatan Jenangan, Ponorogo.
Dalam rekaman CCTV warga, terlihat sebuah minibus yang membawa enam penumpang melaju dari arah selatan.
Tiba di lokasi kejadian, sebuah minibus lain berwarna merah yang dikemudikan Fatoni, warga Madiun,
Tiba-tiba oleng masuk ke jalur kanan.
Meski klakson sudah dibunyikan, Hendy Purwoto, sopir minibus abu-abu.
Namun pengemudi minibus merah seakan tak mendengar dan tetap masuk jalur kanan.
Tabrakan pun tak terhindarkan.
Diduga kuat sopir minibus merah di bawah pengaruh minuman beralkohol.
Meski tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini, namun kedua kendaraan ringsek.
Sementara di Pacitan, sebuah minibus syarat penumpang menabrak tiang milik Telkom dan pagar rumah.
Di tepi jalan Provinsi Pacitan, Solo, Jawa Tengah.
Tepatnya di Desa Belah, Kecamatan Donorojo, Pacitan.
Sebelumnya minibus yang dikemudikan Naufal Kois bersama empat rekannya berangkat dari Yogyakarta.
Untuk mengantar bantuan kemanusiaan kepada korban banjir dan tanah longsor di Pacitan.
Diduga karena mengantuk dan kelelahan, sopir hilang kendali hingga minibus keluar jalur.
Meski minibus sempat terguling hingga rusak parah, namun tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini. Catur Priambodo, Ponorogo, dan Pacitan.